Edo udah ngejelasin semuanya sama Mariana.
Yang Edo lakukan itu cuma taktiknya Edo.
Agar Indi bisa ketemu sama Edo, Ma.
Syukurlah anak kalau kamu sudah mau mengerti.
Tante juga nggak mau.
Kalau masalah yang ada ini.
Makin menjadi nggak keruan.
Terus, kapan rencana kalian menemui Indi?
Untuk menjelaskan kesalahpahaman ini.
Kan kasian kalau Indi itu makin marah.
Mama tenang aja ya.
Edo sama Malena kita udah sepakat kok.
Sepakat apa, Dok?
Pokoknya Mama tenang aja.
Mama lihat aja besok hasilnya kayak gimana.
Mudah-mudahan Indi akan ketemu sama Edo.
Ya kan, Nak?
Paket dari Andara.
Aku belum sempat membukanya.
Kenapa Andara memberikan aku jaket?
Mungkin kamu kaget kenapa aku memberikan kamu sebuah jaket.
Ada dua alasan kenapa aku memberikannya.
Yang pertama, karena kamu pernah sakit.
Dan yang kedua,
Karena inilah penilaian aku.
Bagi aku, kamu seperti jaket, Van.
Kamu seperti sebuah jaket yang ingin selalu melindungi siapa pun.
Kamu gak peduli walaupun kamu terbakar terik sinar matahari.
Kamu gak peduli meskipun kamu sering kali kebasahan karena terpaan hujan.
Karena yang terpenting bagi kamu.
Adalah membuat semua orang aman dan nyaman dalam lindungan kamu.
Masya Allah, Mama.
Mama serius, Ma.
Mama benar-benar mau jodohin Andara sama Tovan?
Iya, Pak, Mama serius.
Tapi Mama kesel sekali sama Andara.
Dia menolak perjodohan ini, Pak. Loh.
Kenapa Mama harus kesal, Ma?
Mah, cinta itu emang tidak bisa dipaksakan.
Iya, Mama tahu, Pa.
Tapi dulu kan Andara yang mengejar Tovan.
Tapi Tovannya bersikap sinis sama dia.
Sekarang Taufannya sudah mau malah dia menolak.
Ma, Mama juga sih yang salah.
Ngapain Mama pakai jodoh-jodohin mereka?
Ma, anak zaman sekarang itu nggak mau, Ma, dijodoh-jodohin.
Gimana sih?
Tapi Pak, situasinya kan
Taufan itu menyimpan perasaan yang mendalam terhadap Kamila.
Kita sebagai orang tua.
Bagaimana caranya juga harus mencegah itu, Pak.
Jangan sampai terus-menerus Taufan mempunyai perasaan terhadap Kamila. Iya kan? Ini untuk kamu. Untuk apa bunga ini?
Tapi paling enggak, aku mau kamu tahu.
Kalau aku udah sangat menyesal. Dan kalau aku bisa memutar waktu.
Aku gak akan melibatkan kamu dalam semua kebohongan ini.
Sekali lagi maafkan aku, Andara.
Pa, kok Papa ke sini sendiri, Pa?
Papa sengaja datang sendiri, Taufan.
Supaya Papa bisa leluasa bicara sama kamu.
Kondisi Taufan udah baik kan?
Ada yang mau Papa tanya sama kamu.
Dan Papa harap kamu menjawab dengan jujur.
Kamu mencintai Kamila.
Apa kamu mencintai istri dari saudara kembar kamu?
Aku
Jawab Papa, nak.
Papa tidak percaya akan hal ini.
Karena seorang Tovan yang Papa kenal.
Tidak mungkin melakukan hal seperti itu.
Seorang Tovan tidak mungkin mengkhianati saudara kembarnya sendiri.
Gak akan pernah.
Tolong kamu ceritakan.
Ada apa di balik ini semua?
Ceritakan sama Papa biar semuanya bisa jelas, nak.
Dan Papa supaya bisa membantu kamu memecahkan masalah ini.
Pak, sebenarnya Taufan.
Kok Papa ada di sini? Katanya Papa mau ke kantor.
Papa memang mau ke kantor, tapi Papa mau mampir ke sini sebentar.
Ya sudah, Taufan.
Papa berangkat dulu.
Nanti kita lanjutkan pembicaraan kita ya.
Dan satu yang ingin Papa tekankan sama kamu.
Jangan kamu kecewakan Papa dan Mama.
Papa berangkat dulu ya.
Waalaikumsalam, hati-hati.
Mama mau kasih sesuatu.
Apa, Ma? Nih. Apa ini?